Yang disimpan di luar negeri tidak benar.
Bentar, kami melakukan kesalahan gitu ya.
Pada detik-detik pertama launching Sirekap.
Sehingga IP Indonesia aslinya itu terlihat.
Dan itu kita butuh waktu sampai 18.
Yang akhirnya Bapak lihat IP-nya sekarang. Gitu ya.
Tapi servernya kan nggak mungkin kita.
Jadi kalau IP lamanya Bapak lihat.
Tapi IP barunya itu IP shadow yang kita.
Supaya orang nggak tahu IP baru dari Sirekap.
Karena nggak mungkin tanggal 14 sudah nginstall di suatu lokasi.
Terus dalam waktu 3 jam kita sudah menginstal di tempat lokasi yang berbeda di.
Di Singapura, di Perancis gitu, enggak. Gitu.
Jadi ada lokasinya ada di area Jakarta gitu ya.
Untuk alokasi pastinya saya tidak bisa.
Dan mungkin kalau kita bicara siapa penyedianya.
Itu jadi informasi publik di sidang KIP kemarin.